Pemerintah telah menetapkan larangan mudik melalui surat edaran Satgas COVID-19 nomor 13 tahun 2020.
Mulai dari tanggal 6 sampai 17 Mei.
Salah satu implementasinya adalah 44 pos penyekatan di seluruh wilayah Jabodetabek.
Untuk menghalau pemudik selama Operasi Ketupat Jaya 2022.
Lebih dari 1.300 petugas gabungan disiagakan.
Namun, masih banyak masyarakat yang tetap dapat melakukan perjalanan mudik.
Di antaranya adalah mereka yang mudik lebih awal sebelum larangan ditetapkan.
Yakni pada masa pengetatan mudik 22 April sampai 5 Mei.
Pada masa 22 April sampai tanggal 5.
Terjadi suatu kenaikan jumlah mereka yang.
Ada pula mereka yang nekat menerobos petugas di pos-pos penyekatan.
Selama larangan mudik 6 sampai 17 Mei.
Berhasil lolos karena memanfaatkan waktu lengah petugas.
Dan mengajukan 1001 alasan.
Selain itu, ada juga yang sengaja mudik setelah larangan berakhir.
Yakni pada masa pengetatan.

Penumpang kereta api di Stasiun Senen Jakarta misalnya.
Yang langsung melonjak dari 2.000 di masa larangan mudik menjadi 8.000.
Tepat di hari pengetatan mudik dimulai.
Sebelumnya, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyebut
Larangan mudik telah efektif menekan mobilitas warga keluar dari tempat asalnya.
Kecenderungan masyarakat itu.
Maka 33% mereka.
Kalau akan dilarang.
Itu turun menjadi 11%.
Pada saat pelarangan.
Di mana kampanye sudah dilakukan.
Turun lagi 7%.
Namun, data dari Siasati Kemenhub menunjukkan.
Penumpang yang melakukan perjalanan dari 22 April hingga 24 Mei.
Dari seluruh moda transportasi meningkat drastis.
Jika dibandingkan dengan masa Lebaran.
Jika ditotal,
Sebanyak 519 ribu orang melakukan perjalanan di musim Lebaran 2020.
Di tahun ini, lebih dari 2.800.000 orang melakukan perjalanan.
Baik dengan jalur darat, laut, maupun udara.
Data ini belum termasuk arus balik yang diperkirakan.
Masih akan terus terjadi sampai 31 Mei mendatang.
Seminggu setelah Lebaran.
Mulai muncul yang dikhawatirkan.
Yakni munculnya klaster Idul Fitri di sejumlah daerah.
Padahal ini adalah Lebaran kedua dalam masa pandemi.
Tahun lalu, usaha pelarangan mudik yang hampir serupa juga dilakukan.
Kendaraan yang hendak masuk kembali ke Jakarta.
Bahkan harus melalui pemeriksaan surat izin keluar masuk.
Atau SIKM di 200 lebih checkpoint.
Nyatanya, usai Lebaran 2020.
Terjadi peningkatan kasus harian COVID-19.
Kondisi ini sangat mungkin kembali terjadi tahun ini.
Dalam 1 sampai 3 bulan ke depan.
Mengingat masih tingginya mobilitas warga,
Yang berhasil melakukan mudik.
Virus ini taat dan mengikuti hukum biologi.
Dengan pola eksponensialnya.
Jadi prediksi saya yang memang di akhir dari Juni.
Itu adalah puncak pertama ya, prediksinya.
Sampai awal Juli.
Dengan kasus harian bisa 50 ribu.
Sampai 100 ribu. Sebelum mudik Lebaran.
Saya sudah sampai puasa dari mulai beli baju.
Beli makanan, dari takbiran.
Dari sholat idnya, dari halal bihalalnya.
Itu titik-titik rawannya itu harus diidentifikasi.
Mudik Lebaran memang sudah selesai.
Masih terus berlangsung.
Pemerintah harus segera menyiapkan sejumlah kebijakan ke depannya.
Karena lonjakan kasus COVID-19.
Masih akan terus terjadi sepanjang tahun ini.
Jika pemerintah tak kunjung melakukan evaluasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.